Industri kelapa sawit memiliki ketahanan pada pandemi COVID-19.
Hal ini dibuktikan dengan kenaikan nilai ekspor pada Juli 2020 dan nihilnya catatan PHK di sektor industri kelapa sawit.
Di tengah pandemi COVID-19, kegiatan operasional di sektor industri kelapa sawit masih berjalan normal.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Hingga kuartal 2 tahun 2020, industri ini masih mencatat kinerja yang positif.
Berdasarkan data yang dirilis Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia atau GAPKI,
Nilai ekspor produk minyak sawit bulan Juli 2000.
Mencapai 1 miliar 868 juta US dollar atau naik sebesar 244 juta US dollar dari nilai ekspor bulan Juni.
Kinerja positif sektor ini juga ditunjukkan dengan minimnya catatan pemutusan hubungan kerja selama pandemi COVID-19.
Perusahaan kelapa sawit yang tergabung dalam keanggotaan Roundtable on Sustainable Palm Oil atau RSPO.
Mengupayakan kesejahteraan pekerja.
Dengan mengatur standar perlindungan terhadap pekerja industri kelapa sawit.
Hal ini disampaikan dalam acara Virtual Talk Show dengan tema Resiliensi dan Kondisi Kerja Industri Sawit di Tengah Pandemi COVID-19.
Yang diselenggarakan oleh RSPO dan CNV International.
Area utama yang disorot, kewajiban sosial kepada pekerja.
Jadi perusahaan diminta untuk, anggota RSPO diminta untuk melakukan upaya yang memadai.
Untuk memastikan keamanan kerja.
Upah yang adil.
Penyediaan makanan itu tetap terjaga.
Sesuai dengan persyaratan yang ada di dalam standar.
Kemudian terkait smallholder atau petani.
Agar pembayaran tepat waktu supaya petani bisa menyediakan kebutuhan hidup bagi keluarganya.
Jika ada kebutuhan pokok dari petani di sekitarnya yang memang diperlukan.
Itu didorong untuk perusahaan anggota RSPO untuk menyediakan.
Bekerja sama dengan kelompok petani tersebut.
Kemudian terkait pekerja migran.
Memang untuk Indonesia tidak begitu relevan karena kita memang mayoritas di domestik.
Tapi untuk pekerja migran yang didorong adalah memastikan bahwa mereka juga tidak terekspos dengan banyak.
Terkait dengan pandemi yang muncul.
Meski demikian, distribusi produk kelapa sawit yang terhambat akibat PSBB sempat berimbas pada keterlambatan pembayaran upah.
Dan tunjangan hari raya untuk pekerja.
Federasi Serikat Buruh Kehutanan, Perkebunan dan Pertanian Serikat Buruh Sejahtera Indonesia atau Hukatan.
Mengupayakan penundaan pembayaran upah dan tunjangan pada pekerja industri sawit dapat terselesaikan.
Jadi memang mereka juga melakukan bipartit dengan pihak perusahaan ketika target-target yang sudah dibicarakan tidak sesuai.
Mereka tetap melakukan, pengurus kita di perusahaan juga.
Melakukan bipartit dengan perusahaan bagaimana ini ketika keterlambatan ada.
Jadi tetap memang sebagian perusahaan komit untuk sesuai dengan aturan.
Dengan membayarkan denda terhadap keterlambatan.
Jadi memang ini kita tetap lakukan secara aturan perundang-undangan.
Dan juga dialog kepada pihak perusahaan untuk bagaimana pemenuhan ini bisa terjadi.
Pekerja di sektor industri kelapa sawit dari hulu ke hilir saat ini sebanyak 16,2 juta orang tenaga kerja.
Dua juta di antaranya merupakan pekerja perkebunan.